Perfect, Non. Pak Yadi. Iya, Non. Pak Yadi nyetir pakai mulut? Enggak, Non. Bagus. Sekarang diem. Berisik. Iya, Non.
Pak Yadi. Iya, Non. Kemarin di daerah sini ada orang terbunuh pakai skop nggak? Hah? Nggak ada, Non.
Gak mungkin, Non. Keamanan daerah sini sangat terjamin sekali, Non. Ya, bagus. Nggak mati. Memangnya siapa yang
Mati, Non. Enggak apa. Enggak apa-apa. Bi, Bi, Bi, itu mobil sport lewat. Warnanya beda, bego.
Yuk kita minum di warung aja sekarang.
Pak Edi, stop, stop di sini. Beli susu dulu buat Nona.
Beres, Non. Susu untuk si Nona. Sama sedotannya ya, Non ya. Maksud saya sama piringnya, Non.
Minuman dulu.
Mobil kayak kandang kuda gitu.
Ini gara-gara lo.
Ini gara-gara lo semuanya.
Sini, balikin duit gua.
Duit gua balikin. Duit gua balikin.
Au, au. Au. Ah. Eh. Eh, balikin.
Balikin.
Tolongin gue deh,
Ayo kejar, kejar.
Vitamin buat Nona sudah.
Itu yang ambil duit gua.
Mobil butut kayak gitu ngikutin mobil gue.
Tapi.
Gue lari sampai kabur kayak gini.
Dua kali lo hampir bunuh gua dan lo ambil duit gua.
Ya pokoknya ada. Ya.
Kita ke kantor polisi sekarang.
Orang gembel kayak lu aja.
Belagu minta ampun.
Eh, paling juga polisi percayanya lo pencurinya.
Udah deh, Bi, udah biarin aja deh, kita pergi aja deh.
Lo itu apa-apaan sih, dia belum bayar gua.
Temen lu tuh paling bener tuh.
Males urusan sama lu.